Order now. Novel Ikatan Cinta, download Klik sekarang.
Kenapa? Al, ini Mama. Al, Mama mau. Karena banyak petunjuk di sekitar kalian.
Percaya.
Saya sangat menyayangi kamu.
Pertanda apa ini?
Padahal niat cuman.
Rebahan sebentar malah ketiduran.
Din, kenapa, Ma?
Kok mama gitu mukanya?
Mama mau pergi ziarah ke makam.
Mama jadi kangen sekali.
Dan mama yakin mereka juga kangen dan menginginkan mama mengirimkan doa buat mereka.
Ya sebenarnya boleh-boleh aja sih, Mas.
Tapi mama nggak boleh sendirian.
Setidaknya ada aku atau Reina yang nemenin ya.
Harus tanya Mas Al juga, diizinin apa enggak.
Betul, kamu sama Rena mau ikut?
Ya, aku mau sih mau. Rena pasti juga mau.
Ya udah kalau gitu telepon Al ya.
Boleh pinjam handphone kamu?
Ya, SIM card mama soalnya belum.
Udah diambil sama Al dan belum dikasih.

Udah ya.
Andin, kenapa?
Mama mau ngajak Andin sama Reina.
Perasaan mama gak tenang.
Harus hari ini banget ya, Ma.
Memang gak ada waktu yang lain.
Mama kan tahu kondisinya seperti apa kan.
Yes, I know. Mama tahu, Al.
Tapi perasaan mama bener-bener gak tenang.
Karena mama mimpiin mereka.
Nanti Riza ikut aja buat jagain kita.
Oke, mama boleh ziarah.
Dan aku gak mau cuma Riza aja yang ikut nemenin mama.
Aku akan suruh Putra sama Jimmy juga ikut nemenin Mama ziarah.
Jadi mereka bertiga akan temenin mama, Andin dan juga Rena.
Dan satu lagi, aku nggak mau Mama jauh-jauh dari Putra, Jimmy, dan Riza.
Mereka harus terus nempel sama mama.
Dan kalau ada apa pun yang mencurigakan, langsung kabarin sama aku.
jangan ditutup tutupin ya
Yaudah kalau gitu.
Al udah izinin, tapi kita harus pergi sama Jimmy, Putra, dan juga Riza untuk mengawal.
Ya udah bagus kalau gitu.
Aku ke Rena dulu ya.
Aku ngobrol sama Rena.
Mama juga siap-siap ya.
Udah cantik deh.
Udah wangi deh.
Kalau Rena tuh udah mandi, udah wangi banget.
Belum bilang mau ke mana loh.
Mama itu mau ke makam.
Nggak usah lah, di rumah aja.
Lagi pula ada dua bodyguard sama Riza juga ikut.
Si Kiki kan juga lagi kuliah.
Takutnya nanti pas dia balik ke sini nanti dia nyariin lagi.
Yang penting kalian dikawal.
Ya kan aman kan jadi ya?
Berarti ganti baju dulu.
Ya, ganti baju dulu ya, sayang.
ganti baju dulu yuk
Wah, sendalnya mana?
Oh, itu tuh.
Sendalnya hilang.
Itu pasti Pak Al sama Pak Randy.
Pak Al, Pak Randy.
silahkan masuk pak
Nee.
Terima kasih.
Jadi apa yang pengen lo omongin sama gue?
saya pengen ngeliatin
Tentang dia. Tapi setahu gue,

Di lapas.

Gue.
Dia punya bos.
Kayaknya sih gitu.
Apa Anda pernah dengar Felix?
Selama gue di sana sih.
Gue gak pernah denger si Felix.
Lo kenal sama dia?
Atau keluarga lo punya masalah sama Felix?
Waktu tadi Anda menyebut nama Felix.
Saya jadi ingat.
laki laki yang dulu pernah menusuk papa saya

Orang itu namanya Felix juga.
Makanya.
saya ingin tahu

Pengen tahu.
Apakah Felix itu adalah orang yang sama?
Kenapa lo gak ke lapas aja?
Lo pastikan Felix yang nyuruh orang buat ngegebukin gue itu.
Felix yang lo maksud?
Atau bukan dia?
Terima kasih ya, saya langsung pamit.
Ya, terima kasih.